Berikutnya pemanggilan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan oleh Polda Metro Jaya.
Terkait kasus pelanggaran protokol kesehatan dalam acara pernikahan Putri Rizik Syihab pada Sabtu lalu dinilai berlebihan.
Pakar hukum pidana menilai delik pidana tidak bisa dikenai ke Anies karena jabatannya sebagai kepala daerah.
Pakar hukum pidana dari Universitas Trisakti Abdul Fickar Hadjar menilai kepolisian telah bertindak berlebihan melampaui kewenangannya.
Menurut Fikar, delik tersebut ditujukan untuk setiap orang, bukan jabatan.
Sebagai kepala daerah, Anies menurutnya tidak bisa diseret ke ranah pidana atas sebuah kebijakan.
Kemudian dalam konteks pidana itu memanggil juga aparat Pemda termasuk gubernur.
Ini yang ngaco kalau menurut saya, ini yang lebay, yang berlebihan gitu.
Karena apa? Karena yang namanya pidana, yang namanya hukum pidana itu adalah pelanggaran perbuatan pribadi.
Orang per orang.
Jadi itu yang sebenarnya seharusnya pidana, bukan seharusnya, pidana itu pendekatannya itu.
Karena subjek hukum pidana cuma dua.
Orang dan korporasi.
Kalau ada korporasi melakukan tindak pidana pencemaran apa segala itu kena.
Dan orang-orang pribadi. Nah,
Di dalam diri seorang gubernur itu melekat ya 24 jam.
Nggak bisa, apalagi konteksnya umpamanya ke soal kebijakannya.
Kebijakan melaksanakan PSBB dalam hal ini.
Atau prokes dalam hal ini.
Karena itu kalau menurut saya pemanggilan polisi terhadap Gubernur Anies itu salah kaprah itu.
Tidak ada kewenangannya.